Anak-anak ini berbondong ke sebuah rumah sederhana di Dusun Klampok, Desa Giripurwo,
Kecamatan Purwosari, Gunung Kidul, Yogyakarta.
Bukannya ingin menghabiskan sore dengan bermain.
Mereka memilih belajar kepada seorang pria yang sudah 34 tahun terakhir ini mengajar dengan posisi terbaring.
Pria bernama Untoro ini akrab dipanggil dengan panggilan Mbah Un.
Mbah Un lumpuh sejak usia 18 tahun akibat terjatuh ke jurang saat membantu orang tuanya mengangkat ketela.
Namun keterbatasan ini tak pernah membuatnya kecil hati.
Sejak tahun 1985, Mbah Un yang hanya mampu bersekolah sampai bangku SMP kelas 2 ini.
Mulai mengajar anak-anak usia PAUD hingga SD.
Di desanya. Ada kesan berbeda saat anak-anak ini bertemu sang guru untuk pertama kalinya.
Lumayan takut seperti karena Mbah Un cacat.
Tapi setelah kenal Mbah Un gimana?
Jadi lebih akrab, terus selalu diceritakan.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.